Apa gue bilang ke mereka aja ya?
Kalau Naomi ada di Jakarta.
Dan ngajakin gue ketemuan.
Pangeran sama Gio kan juga kenal sama Naomi.
Lo kenapa bengong?
Ingat ya manusia kulkas.
Putri usus goreng itu pacar gue sekarang.
Jadi lo gak usah tuh bayangin-bayangin dia lagi.
Kayaknya bukan ide yang bagus cerita ke pangeran soal Naomi.
udah udah jangan ribet
Ketemu sama lo nih, Ki.
Di sini sekalian gue pengen kasih tahu.
Mulai malam ini kita perform lagi ya di Cafe Kenangan.
Karena kan gak enak sama Pak Niko.
Kita tuh udah lama banget absen.
Lo tau gak sih?
Gara-gara kita nggak tampil di Kafe Kenangan.
Kafenya sekarang jadi sepi.
Emang bener-bener ya.
Ngomong sama dia tuh kayak ngomong sama kulkas, tau gak?
Gak ada responnya sama sekali.
Tadi si kulkas mau ngomong sesuatu deh.
Tapi sengaja dia tahan.
Walaupun sekarang gue sama kulkas udah gak temenan deket lagi.
Tapi gue masih hafal kok.
Sama sifat-sifat dan kebiasaan dia.
Dia tadi tuh mau ngomong sesuatu.
nanti gue kasih tau
Kok buru-buru banget? Bukannya 2 jam lagi kita ada kelas.
Nggak ke mana-mana, cuma cari angin aja.
Gak ke mana-mana tapi cari angin. Kenapa sih? Kok kayak aneh gitu?
Gue emang lagi gelisah gara-gara diteror sama Naomi.
Kenapa juga sih dia pakai muncul lagi di hidup gue?
Pakai ngajakin gue ketemu segala lagi.
Sadar gak sih?
Dia pernah nyakitin gue.
Sebenarnya apa ya?
Tujuan dia ngajakin gue ketemu.
Gue gak bakal biarin lo mainin perasaan gue lagi.
Setelah gue susah payah coba move on dari lo.
Apa Naomi itu mantan pacarnya Rizky?
Kalau yang gue simpulin sih dari suara hatinya Rizky.
Dia kayaknya mantannya.
Tapi kayaknya Rizky punya masa lalu yang gak enak deh sama Naomi.
Kalau ada masalah, cerita aja sama gue.
Rasanya pengen banget gue ceritain semuanya ke lo, Put.
Tapi sekarang gue pun lagi coba move on dari lo.
Rasanya aneh gak sih?
Kalau gue ceritain soal Naomi ke lo?

Lo bisa ceritain apa aja kok ke gue, Ki.
Supaya lo gak nyimpen semuanya sendirian.
Sebagai sahabat, gue siap dengerin semua masalah lo.
Gak apa-apa kali cerita.
Lagian tadi lo udah bilang gue.
Kita berangkat sekarang yuk, lo bareng gue aja, gak apa-apa.
Gue tanya sekali lagi ke lo.
Lo punya rencana apa ke Putri?